Kota Solo identik dengan salah satu sentra batik di Indonesia.
Dalam memeriahkan Hari Batik Nasional 2 Oktober ini, sejumlah kegiatan digelar untuk menyemarakannya.
Seperti di Kampung Batik Kauman Solo, Jawa Tengah, Senin sore.
Peragawan dan peragawati menggelar fashion show dengan menampilkan aneka gaya busana bermotif batik.
Fashion show digelar dengan menyusuri toko dan jalanan di lokasi wisata ini.
Pengunjung sekaligus diajak untuk menikmati fashion show di antara suasana arsitektural Kampung Batik Kauman.
Acara diikuti oleh 15 model yang mengenakan batik karya 15 desainer dari pegiat batik Kota Solo dan UMKM.
Dan ini memang suasana masyarakatnya, suasana niaganya, batiknya, dan arsitekturalnya.
Menjadi salah satu upaya kita untuk menjadikan batik itu lebih dekat dengan masyarakat.
Ini karya-karya 15 ini beragam, jadi tema-temanya juga sangat menarik dan motifnya juga sangat beragam sesuai dengan karakter para fashion designernya.
Apa aja, Mas, beragam contohnya?
Ya, ada salah satu karya yang menampilkan tentang batik Solo, tapi dikreasi baru menjadi satu karya yang kontemporer.
Dan juga ada batik-batik yang dihasilkan dari kemudian ada salah satu fashion designer yang.
Menjadikan dolanan anak itu menjadi motif dari batik itu.
Jadi ini salah satu karya-karya yang otentik dari para fashion designer maupun UMKM Kota Solo.
Para model yang ikut dalam kegiatan ini pun merasa senang ikut terlibat dalam acara ini.
Meski tidak lagi muda, mereka tetap percaya diri menjadi peserta fashion show.
Kebetulan saya pengen ya, karena sekarang bodinya udah gak kayak dulu, sekarang bodinya plus.
Kita masih boleh berajang mengeluarkan bakat ya, kebetulan dari pemerintah kota.
Banyak yang body big plus maksudnya.
Itu mereka mantan-mantan model, Mas, jadi mantan-mantan catwalk juga.
Jadi saya kebetulan kemarin ngambilnya dari situ.
Mereka kebetulan mau diajak seperti ini.
Acara Fashion Show Hari Batik Nasional ini sekaligus menjadi pembuka rangkaian kegiatan Solo Batik Fashion ke-15 tahun 2023.
Yang akan digelar di koridor Jalan Gatot Subroto pada 14 Oktober mendatang.
Sementara itu, di Pasar Gede Solo, sejumlah komunitas juga menggelar perayaan Hari Batik Nasional secara unik.
Mereka menari bersama di depan pintu masuk pasar terbesar di Solo itu.
Berbagai elemen masyarakat seperti penarik becak, bakul pasar, dan buruh gendong pun antusias ikut menari.
Dan secara khusus mengenakan.
Batik karya dari siswa-siswi SMK Marsudirini Solo.
Para siswa ini pun juga tak ketinggalan ikut memeriahkan dengan memamerkan kostum batik hasil desain mereka sendiri.
Perayaan Hari Batik Nasional ini diharapkan mampu mendongkrak industri batik di Solo, khususnya pelaku UMKM.
Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.